BMKG memperkirakan sebagian besar wilayah di Indonesia.
Konsumsi kan stabil ya.
Untuk tetap menjaga kebersihan lingkungan, membuang sampah pada tempatnya.